Kementerian Perdagangan menghentikan sementara impor bahan pangan.
Serta produk makanan dan minuman dari Tiongkok.
Sebagai upaya antisipasi penyebaran virus corona ke Indonesia.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto menyatakan.
Kebijakan menghentikan sementara impor produk dari Tiongkok.
Akan segera ditetapkan.
Tapi belum dipastikan jangka waktu penghentian impor tersebut.
Agus juga menegaskan ketersediaan produk dalam negeri cukup.
Seperti komoditas bawang putih yang sebagian besar impor dari Tiongkok.
Sekali lagi untuk kaitan dengan import.
Memang kita akan stop sementara.
Karena itu akan membahayakan bagi penduduk Indonesia kita sendiri.
Spesifiknya berkaitan dengan makanan minuman.
Itu harus sementara di stop.
Bukan ditunda lah ya, masuknya di delay.
Karena mau nggak mau bagi pengusaha ya.
Itu yang kita harus terima.
Tapi bukan berarti di.
Sama sekali di stop ya.
Artinya sampai nanti kondisi virus itu masalahnya selesai.
Jadi ini kita nggak tahu ya.
Yang dulu kejadian SARS itu kurang lebih kan 9 bulan.
Mungkin mudah-mudahan lebih cepat dari yang dulu.
Kita berdoa semua, ini kan keadaan force majeure. Ya.
Jadi harus kita tanggapi dengan bijak.
Selain itu, Kementerian Perdagangan mempertimbangkan.
Pemberhentian impor beberapa komoditas lainnya.
Yang dinilai berkaitan dengan penyebaran virus corona.
Komoditas hewan hidup menjadi sasaran pemberhentian impor tersebut.
Itu antara lain ya produk-produk yang mungkin.
Belum tentu produk itu membawa virus.
Yang jelas sekarang itu adalah berkaitan hewan hidup.
Wild animal itu udah pasti.
Jadi yang lain-lain masih kita pertimbangkan.
Tapi belum final.
Jadi ini segera ya.
Mungkin besok sudah ada berita yang lebih konkret. Gitu.
Kementerian Perdagangan akan berkoordinasi dengan kementerian lain.
Untuk menentukan komoditas-komoditas impor.
Yang akan dihentikan dari Tiongkok.
Tim Liputan CNN Indonesia.